Logika manusia normal pun nggak mungkin 8 orang itu ngarang cerita bersamaan di awal-awal pada saat ditangkap.
Itu Pak, tolong beli nih daging si Yanti, nih daging si Yanti. Ini si Yanti sudah tidak ada.
Habis itu tuh udah gitu kayak nggak ada rem, ngomongnya nggak ada rem, nggak ada rem, belum.
Kali ini bersama saya Aisyah Malia Putri.
Pada minggu ini, seperti biasa, kami sudah menyiapkan sejumlah berita populer yang jadi sorotan para netizen.
Ada apa saja? Ini dia beritanya untuk Anda.
Pada berita pertama, Sahabat Kompas TV, netizen menyoroti soal kasus pembunuhan Vina.
Pengacara kondang Hotman Paris kini menjadi pengacara korban pembunuhan dan rudapaksa Vina asal Cirebon.
Dari segi logika manusia normal pun nggak mungkin 8 orang itu ngarang cerita bersamaan di awal-awal.
Pada saat ditangkap. Ya kan? Berarti benar itu ada 3 orang.
Ya, dari penafsiran kita sebagai ahli hukum.
Karena pada saat di BAP kan terpisah, hampir semuanya mengatakan ada 3 orang lagi.
Berita ini berjudul Hotman Paris temui keluarga Vina Cirebon, minta polisi lakukan hal ini.
Berita ini mendapat view sebesar 1.137.856 dengan jumlah komentar 8.600-an.
Lalu bagaimana reaksi para netizen? Kita simak komentarnya berikut ini.
Dari netizen yang pertama, sahabat Kompas TV, @ArianaJakwir.
Ayo Bung Hotman, netizen plus 62 mendukung kasus ini agar pelaku tertangkap semua.
Tuh, Bang Hotman Paris dapat dukungan dari netizen untuk kasus ini.
lanjut ke netizen yang kedua ed putra mardika lima ribu tujuh ratus delapan puluh empat
Cerminan hukum Indonesia, satu tajam ke bawah, tumpul ke atas.
Semua bisa di-86kan asal kuat belakang layarnya.
Semoga hukum kita ke depannya bisa lebih baik ya.
Lanjut ke netizen yang ketiga, @rahmatapeng.
Buka ulang kasus Nia, setuju nggak para netizen?
Lanjut ke berita populer kedua yang mendapat banyak sorotan dari netizen.
Berjudul Cerita Ketua RT Ditawari Potongan Tubuh.
Oleh Tarsum, pelaku mutilasi istri di Ciamis.
Dia udah membawa baskom berisi daging.
Dia masih bawa pisau.
Itu Pak, tolong beli, tolong beli ini.
Si Yanti sudah tidak ada, cuma itu saya.
Nah, ini dia komentar-komentar dari para netizen yang sudah kami rangkum.
Dari netizen yang pertama, @lalu Mulyana Mustika Chandra 66.
Semoga kita dijauhkan dari segala musibah seperti ini.
Lanjut ke netizen yang kedua, @religr26.
Satu kampung pasti lama syok dan traumanya.
Apalagi pelaku menaruh potongan tubuh istrinya di samping pos ronda.
Semoga warga yang ronda punya iman yang kuat.
Yuk para netizen didoakan buat warga dan juga korban biar nggak terulang kejadian seperti ini.
netizen yang ketiga ed eric t tujuh ribu tiga ratus empat puluh enam
Bukti nyata judi online sangat-sangat merusak moral.
Tapi begitulah negeri ini, presisi sekali.
Nah, netizen satu ini menyoroti dugaan penyebab kasus ini dari judi online.
Yang pasti berantas judi online dari diri kita sendiri.
Kita ke berita terakhir yang jadi sorotan para netizen sahabat Kompas TV.
Berita ini berjudul Kesaksian Korban Selamat Kecelakaan Bus Siswa SMK Depok di Ciater.
Nggak begitu jauh, tapi itu pelan aman. Ada turunan tinggi lagi, dah di situ tuh.
Udah gitu kayak nggak ada rem ngomongnya.
Kayak ya cuma istighfar, Allah Akbar aja gitu.
Kita langsung saja ke netizen yang pertama, yaitu @kitingfull.
Yang aneh itu ketika ada aturan dari sekolah, ikut atau tidak ikut tetap wajib bayar penuh.
Semoga nggak ada sekolah yang kayak gini ya, Sobat Kompas TV.
Lanjut ke netizen yang kedua, @abcdefhfzzz.
Adeknya kuat banget, habis kecelakaan masih bisa cerita.
Kalau aku sudah shock, trauma berhari-hari.
Alhamdulillah masih diberi keselamatan ya buat adik ini.
Netizen yang terakhir Sobat Kompas TV dari @heri Susilo.
Korban selamat tadi bilang di rest area, kru bis bilang katanya oli remnya bocor.
Harusnya kan bisa di stop dulu perjalanan sampai menunggu perbaikan, kenapa dipaksakan jalan?
Nah, ini penting banget sih Sobat Kompas TV, jangan anggap enteng hal-hal seperti ini di kendaraan kalian ya.